Kalau aku udah balik ke Jakarta.
Teh Kinasi udah balik ke Jakarta.
Kita udah perlu pembantu.
Mungkin Teh Kinasi perlu.
Bisa ajak Imas.
Kita sama Teh Kinasi kan udah punya supir.
Sekarang sudah menjadi sejarah.
Sekarang sudah menjadi legenda.
tapi mereka tidak percaya
Saya di sini sudah lama.
Sudah 5 tahun lebih waktu terminal masih dipegang Jamal.
Kalau ada pembagian warisan, terminal harusnya menjadi milik saya.
Ini karena permainan muslihat.
Dia tahu kalau ada saya, dia nggak bakal jadi nomor satu.
Saya belum pernah berdiri jarak dekat dengan Kang Bahar.
Bicara sambil menatap Kang Bahar.
Tapi saya merasa Kang Bahar begitu dekat, ada di depan mata saya.
Papa sedih karena Kang Bahar udah gak ada.
Papa nggak usah sedih.
Kang Bahar itu kepala sekolah.
Dia pergi pas papa ke rapotnya merah.
Papa bangga jadi anak muridnya Kang Bahar.
Tapi Kang Bahar masih belum tentu bangga.
Punya murid kayak papa.
Kalau menangis di dalam, nanti ada yang lihat, malu.
Saya kira Kang Bahar cuma mau pensiun.
Gak taunya dia memang mau pergi.
Saya punya mimpi.
Saya ada di atas ring.
Menang jadi juara.
Di depan Kang Bahar yang duduk di bangku penonton.
Dia tersenyum bangga.
Dan ikut tepuk tangan.
Saya punya mimpi.
Saya cuma pecundang.
Pecundang yang beruntung pernah jadi anak buah Kang Bahar.
saya cuma pecundang
saya cuma pecundang
saya cuma pecundang
Nggak ada waktu papi pergi.
Gak ada yang nyangka.
Tahu-tahu papi pergi.
Papi selalu manggil Akang.
Padahal kan Akang bukan jenderal.
Masih jauh buat jadi jenderal.
Papi selalu mendoakan anak anaknya.
Sekarang kita yang harus selalu mendoakan Papi.
Mami udah lama pergi.
Papi udah nyusul mami.
Gak ada mami.
Semua ada waktunya.
Semua juga bakal pergi.
Papa udah gak ada.
Nggak ada lagi yang setiap hari minta dibuatin teh tawar panas.
Gak ada lagi yang nyuruh ngeluarin si Maung.
Kalau Teh Kinasi pulang ke Jakarta.
Teh Kirani pulang ke Jakarta.
Teh Kinanti balik lagi ke Jakarta.
Amin gak bisa bikin kopi sendiri.
Bisa, tapi pengen dibikinin sama Imas.
Bikin aja sendiri.
bikin aja sendiri
Yang ini bukan.
Dari warung beli gula kopi.
Akang belum masuk langsung ditutup.
Lagi aja apa susahnya?
Akang masih sedih.
Dari semua anak buah Kang Bahar, Akang yang paling dekat.
Udah dianggap seperti keluarga sendiri.
Akang pan orang kepercayaan Kang Bahar.
Itu yang bikin Akang berat.
Sekarang semua harus Akang handle sendirian.
Semua urusan kerjaan sama anak buah.
Akang juga ketitipan anak-anak Kang Bahar.
Akang juga harus mikirin Amin sama Imas.
Yang juga sudah dianggap keluarga sama keluarga Kang Bahar.
Kalau kamu mah enak.
Masih mungkin pindah kerja di rumah Kang Mus.
Jadi pembantu seperti di sini.
Kenapa nggak jadi supir Kang Mus aja?
Kang Mus kan gak punya mobil.
Dia naik motor.
Akang bukan karyawan, tapi seperti karyawan.
Ada kepastian pemasukan.
Tapi nanti kalau Akang udah fokus di usaha lele.
Semua jadi nggak pasti.
Bisa aja akang dapat untung gede.
Tapi bisa juga rugi.
Kamu harus siap.
Kan sekarang juga udah susah.
Akang juga mau pensiun.
Seperti Kang Bahar sebelum meninggal.
Sebelum Akang, biar yang lain duluan.
Akang seneng denger si Iwan mau jadi petinju.
Si Joni mau jadi security.
Akang nggak tahu si Komar mau jadi apa.
Nggak tahu mau kerja apa.
Papa mau jadi apa?
Mau kerja apa?
Bebeb sama Mick Jagger makannya dari mana?
Gak tau juga.
Gobang mau ternak lele.
Cecep mau jualan oleh-oleh.
Bohim jadi tukang sablon.
Akang.
Kicimpring.
Ring.

Kicimpring, kicimpring.

lama cuman berani

Mami.
Ada. Papi udah nggak ada.
Terus nanti kamu mau lebaran di mana?
Mau di Jakarta atau di sini?
Kalau aku di Jakarta, kasihan Kinanti.
Kalau kamu di sini, gak kasihan sama aku?
Kamu kan bisa lebaran di sini juga.
Kenapa nggak Kinanti aja yang ikut kita ke Jakarta?
Teh Kinanti mau diajak Kang Sudirman ke Jakarta.
Apanya yang tukeran?
Teh Kirani kan di sini.
Maksudnya Teh Kinanti ikut Kang Sudirman sama Teh Kirani ke Jakarta.
Kang Sudirman barusan ngomong gitu ke Teh Kirani di teras.
Teh Kinasi nggak ada di teras.
Maksud Amin, Teh Kinasi nanti lebaran di mana?
Kayaknya di Jakarta juga.
Ya balik lagi.
Kan semua pada di Jakarta.
Teh Kinanti kan tinggal di sini.
Itu kan waktu masih ada bapak.
Memangnya kita diajak?
Kita yang minta.
Di Jakarta kan Teh Kinasih, Teh Kirani punya supir.
Tapi kayaknya mah belum punya pembantu.
Berarti cuma kamu yang ikut.
Amin gak mau ikut.
Teh Kinasi sama Teh Kirani kan udah punya supir.
Kalau Amin ikut, di sana mau jadi apa?
Kalau aku udah balik ke Jakarta, Teh Kinasi udah balik ke Jakarta, terus Kinanti ikut kita.
Amin sama Imas gimana?
Menurut kamu, kita udah perlu pembantu.
Mungkin Teh Kinasi perlu, bisa ajak Imas.
Kalau soal Amin, kita sama Teh Kinasi kan udah punya supir.
Mungkin Teh Kinasi perlu kamu.
Tapi nggak ada yang perlu.
Saya sudah lama nggak makan bakso.
Kita masih tugas.
Kamu jangan comel atuh.
Biar aja, biar kamu disiplin.
Baksonya nggak jadi.

Halo, Be.
Raden.
Apa-apa.
banget banget dengan dia
Gak usah ngeledek.
Pendek.
Seumur umur kita kenal, kamu gak pernah muji saya.
Saya sebenarnya mau muji dari dulu.
Cuma takut kamu jadi besar kepala.
Tahu kan artinya besar kepala?
Semacam sombong kan?
Kalau kepala kamu besar, badan kamu kecil, kan aneh.
Jadi seperti cotton bud alias korek kuping.
Yang tadi kamu maksud besar kepala itu, kepalanya besar beneran.
Enggak, saya cuma bercanda.
Gak lucu. Tapi soal tato, saya serius.
Tato kamu bagus. Tapi sekarang kamu masih muda.
Kulit kamu masih kenceng.
Tapi nanti kalau udah tua, kulit kamu keriput.
Kira-kira kusut nggak ya?
Siapa yang mau ngurusin tato kamu?
Terima kasih, Om.
Kamu dipanggil Om?
Memang tadi kedengarannya apa?
Masa tukang cilok dipanggil om?
Memangnya nggak boleh?
Boleh.
Bukannya nggak boleh, tapi biasanya kan dipanggil Mang.
Itu panggilan buat tukang cilok biasa.
Mau beli cilok?
Ya iya atuh, Kak.
Masa gerobaknya yang saya beli?
Aja.
Ibu.
Ke mana?
ibu aku mau beli
kau mau beli
aku mau beli
aku mau beli
Santai.
Terima kasih, Kak.
Kamu dipanggil kakak?
Yang kecil manggil om.
Yang besar manggil kakak.
Kamu memang gaya.
Saya mau berangkat kursus sablon.
Ya udah berangkat aja sana.
Ini uangnya masih sama saya.
Emang Akang jongkoknya masih lama?
Aduh, enak lagi.
Perusahaan tempat saya bangkrut.
Sebentar lagi mau tutup.
Saya sebetulnya bisa aja cari kerja di tempat lain.
Tapi saya udah jenuh kerja kantoran.
Pengen wiraswasta.
Jualan cilok kayak kamu.
Biar dipanggil om sama yang kecil, terus dipanggil kakak sama yang besar.
Saya emang gak harus gitu.
Cuma pengen usaha aja.
Jangan cilok atuh.
Kalau saya cilok alias aci dicolok, kamu cireng alias aci digoreng.
Kita bisa dagang berdampingan tanpa harus merasa ada persaingan.
Saya sebelah sini, kamu sebelah sana.
Yang mau cilok ke Kang Ubed atau Om Ubed, yang mau cireng ke Mang Amin.
Tadi kamu bilang gak harus gitu.
Gak harus dipanggil kakak atau om.
Yang penting wiraswasta.
Ya memang gak harus.
Tapi apa salahnya kalau disamain aja?
Sebagai teman lama, teman waktu SMP, saya.
Ini uang nanti kasih ke Kang Gobang.
Kang, ada telepon dari Amin.
Kang Musnya ada?
Saya ada keperluan.
Ada keperluan katanya.
Ada keperluan apa?
Kamu di mana?
Sini aja ke rumah saya.
Mau apa lagi?
Saya disuruh Kang Mus ke sana, ke rumah.
Iya, saya tahu.
Tapi alamatnya saya nggak tahu.
Kang. Kamu kebiasaan kalau lagi kerja suka tidur.
Tidur, Kang.
Ada, Kang. Kok nggak ada? Boim nggak.
Kamu titipin siapa?
kalau lagi kerja suka tidur
bukan tidur kang
mana uangnya di timpain mohim
gak ada kang
kok gak ada
cari si kemot
HP kamu Papa pinjam dulu ya.
Tapi nanti pulsanya diganti ya.
Susah nggak nyari alamatnya?
Itulah kenapa ada pepatah mengatakan.
Malu nanya-nanya sesat di jalan.
Kalau di pepatah mah bertanya, bukan nanya-nanya.
Tapi saya kan menyesuaikan dengan omongan kita sebelumnya.
Kalau terus berubah jadi bertanya, nggak nyambung.
Eh, sampai juga.
Kok gak usah?
Iya, Ce, nggak usah.
Tuh, kamu mah gak percaya.
Ya udah tuh kalau nggak usah mah.
Hmm.

Ada keperluan.
Apa?
Kang.
Nasib kamu kenapa?
Bapak sekarang udah gak ada.
Kan saya yang nganter jenazah Bapak ke Garut.
Saya duduk di mobil jenazah.
Maksud saya setelah bapak nggak ada.
Saya nggak tahu mau ke mana.
Gak tahu kerja sama siapa.
Kalau Imas katanya mau dibawa ke Jakarta.
Katanya bisa kerja sama Teh Kinasi.
Atau Teh Kirani jadi pembantu.
Kamu kan bisa jadi supir.
Bisa ikut Teh Kinasih.
Teh Kinasih, Teh Kirani sama-sama udah punya supir.
Ya udah, kamu ikut Teh Kinanti aja.
Tetap di sini, di Bandung.
Teh Kinanti kayaknya mah bakalan pindah ke Jakarta.
Bisa ikut tekinasi.
Berarti kamu bisa ikut ke Jakarta.
Jadi supir Teh Kinanti.
Saya baru punya pacar, Kang.
Belum jadi pacar.
Tapi sedang proses buat jadi pacar.
Kalau saya tinggal ke Jakarta.
Saya berat, Kang.
Amin lagi galau.
Kemungkinan anak-anak almarhum Kang Bahar pindah ke Jakarta semua.
Gak jadi dinikahin sama Dik Dik.
Kamu harus tahu.
Rapi seperti ini, ya. Iya, Kang.
Kalau semua mau pindah, pasti ngomong sama saya, ngasih tahu saya.
Kamu tenang dulu aja.
Kayaknya mah positif, cuma belum bilang aja sama Akang.
Terus kamu sendiri punya rencana apa?
Saya mau usaha dagang, jualan cireng, aci digoreng.
Gak usah dijelasin, saya udah tahu cireng itu aci digoreng.
Terus mau minta modal dari saya?
Kamu perlunya berapa?
Gak tahu, Kang.
Ada uang 10.000.
Buat si Amin.
Dia butuh modal buat jualan cireng.
Kalau cuma 10.000 mah kurang atuh, Kang.
Kamu gak tahu butuhnya berapa.
Saya juga nggak tahu butuhnya berapa.
Kamu harus tahu.
Soal anak-anak almarhum Kang Bahar.
Si Imas, si Amin, kita butuh mereka.
Buat buka jalan menghancurkan muslihat.
Kita bermain divide et impera.
Kamu tahu Divide et Impera?
Game komputer bukan?
Impra itu politik adu domba.
Kalau adu domba saya tahu, Bos.
Di Garut banyak.
Di Bandung juga ada.
Kalau di Bandung, biasanya di Babakan Siliwangi.
Saya sering dengar orang yang ngomong soal adu domba.
Tapi belum pernah denger ada yang pakai istilah divide et impera.
Wan, apa kabar?
Kamu di mana?
Di sasana baru selesai latihan.
Habis nonton adu domba, hiburan, pusing kalau di rumah terus.
Akang belum dipanggil Kang Mus lagi.
Belum, dipecat juga enggak.
Statusnya digantung.
Joni Jupri juga senasib sama kita.
Kamu mah enak ada kegiatan.
Si Joni malahan katanya udah dapat kerjaan jadi security.
Si Jupri denger-denger jualan sepatu.
Kalau saya masih ngarep dipanggil Kang Mus.
Lagi di pasar.
Saya masih amatir.
Belum ada pemasukan dari tinju.
Nanti saya tanyain ke Kang Mus.
Udah dulu ya, Wan.
Kapan saya disuruh dinas lagi di pasar?
Udah lama nih saya nggak ada pemasukan.
Saya makin nggak ada wibawanya di depan istri.
Kamu mau apa kalau nggak balik lagi ke pasar?
Jadi apa ya, Kang?
Bukan nyuruh kamu nanya.
Lagi nyari kerjaan.
Lagi nyari kerjaan?
Dari rumah temen, Teh.
Tadi minta izinnya sebentar.
Kok perginya lama?
Pulangnya ke rumah Kang Mus dulu.
Tadi saya ke tempat temen nanya nanya soal usaha.
Mau jualan cireng, aci digoreng.
Terus tadi saya ke rumah Kang Mus.
Mau minta bantuan modal.
Kang Mus mau bantu.
Tapi saya disuruh buat anggaran yang benar dulu.
Buat bikin atau sewa gerobak berapa?
Terus beli alat alat masaknya.
Terus sama beli bahan bahannya.
Kamu serius mau usaha?
Memangnya udah gak mau kerja di sini?
Bapak kan udah gak ada.
Terus bukannya Teki nanti mau pergi lagi ke Jakarta?
Saya mau tetap tinggal di sini dan butuh supir.